Tahun Baru Cina atau Imlek sudah tiba.
Berdasarkan sistem penanggalan tradisional Cina.
Antara 12 Februari 2021 hingga 31 Januari 2022.
Merupakan tahun kerbau logam.
Bagi sebagian etnis Tionghoa,
Shio dipercaya memiliki pengaruh terhadap peruntungan mereka selama setahun.
Lantas, bagaimana peruntungan di tahun kerbau logam ini?
Menurut konsultan Feng Shui, Julius Fang,
Kerbau logam memiliki dua karakteristik.
Pertama, untuk kerbau berelemen tanah basah.
Sedangkan elemen kedua adalah logam kecil.
Kedua elemen ini sifatnya dingin.
Jika diartikan masih akan muncul rasa pesimistis.
Dalam arti lain, jika ingin mendapatkan hasil yang baik di tahun ini,
Maka harus melalui perjuangan.
Julius menyarankan agar tahun ini lebih berhati-hati dalam hal investasi.
Buat Anda yang menyukai istilahnya resiko tinggi,
Saya menyarankan berhati-hati untuk di semester 1.
Khususnya sampai dengan bulan Mei terutama.
Karena pertumbuhan pandemi juga masih hebat di sana.
Sedangkan kalau untuk kita sendiri.
Kita merekomen ya lebih ke arah deposito dan obligasi.
Ya, atau mungkin kalau punya uang lebih,
Diinvest ke properti ya, dan
Seperti deposito, obligasi, properti, ya dan lain-lain.
Atau mungkin mau beli emas juga boleh ya buat pemirsa.
Lagi bisa di
Diinvest ke sesuatu yang risikonya moderat ya.
Seperti saham, unit link, ya, dan lain-lain.
Lalu, sio apa saja yang beruntung dan kurang beruntung di tahun ini?
Tahun ini ya shio yang boleh dikata lebih lancar.
Ya, adalah shio yang didominasi oleh shio tikus.
Kemudian kedua sio ayam, ketiga sio monyet.
Dan keempat adalah shio ular.
Empat shio ini boleh dikata beruntung dalam hal
Mungkin adalah popularitas.
Disupport oleh pendukung ataupun disukai oleh bos atau customer ya.
Kemudian untuk urusan di luar lebih umumnya lebih lancar ya.
Sio yang dinominasi yang kita sebut dengan sio yang terkena ciong seperti itu.
Ya. Jadi untuk ciong yang pertama ada didominasi paling besar adalah ciong kambing ya.
Kedua adalah shio kuda, kemudian shio anjing.
Kelima adalah shio kerbau.
Kelima shio ini disarankan untuk lebih mawas diri.
Hindari konflik ya, untuk lebih tingkatkan amal ibadah ya.
Dan juga kalau bisa hindari olahraga beresiko.
Adapun dari segi kesehatan, dua elemen pada tahun kerbau logam ini disebut Julius.
Memberikan ketidakseimbangan energi, apalagi saat ini masih dilanda pandemi.
Yulius mengimbau masyarakat untuk tetap menjalankan protokol kesehatan.
Dan tidak menganggap pandemi COVID-19 sebelah mata.